Sanggup membayangkan tanpa kamu di sisi ibu. Memang aku nggak selalu bersikap sebagai ibu yang baik untuk Amira.
Penderitaanku itu berkat Amira. Aku memang gak bisa membayangkan harus berpisah sama Amira. Tapi kalau demi
kenapa papa ingin banget kalau amira tinggal di rumah ben
Penting aku tahu Amira masih hidup. Aku masih bisa melihat dan memeluknya. Maafkan ibu. Maafkan ibu kamu yang gak berguna ini, Amira. Ibu kamu sendiri gak bisa menolong kamu. Ibu betul-betul minta maaf, Amira.
Utari. Utari. Baik. Baik. Saya akan menyerahkan Amira ke tangan kamu. Ibu yakin? Utari! Kamu jangan lakukan itu, Utari! Jangan kamu serahkan anak kamu sendiri ke tangan dia. Apa jadinya nanti? Sudah, Mas Yudi, cukup. Ini semuanya demi Amira. Supaya nyawanya Amira selamat. Suster, saya akan menyelesaikan pembayarannya. Utari, kamu akan menyesal, kamu. Kamu akan menyesal, Utari. Kamu pasti menyesal. Suster, biar saya urus pembayarannya. Tolong selamatkan anakku, ya Allah. Tolong.
Terus-terusan sedih kayak gini. Ibu harus yakin, kita semua harus yakin kalau Amira itu pasti akan sembuh. Ini tasbih aku, Bu. Tasbih ini selalu aku bawa ke mana-mana. Dan ibu bisa menggunakan tasbih ini untuk mendoakan Amira. Karena untuk saat ini, kekuatan doa melebihi segalanya.
Serahkan semuanya kepada Allah. Terima kasih ya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kamu harus kuat, Amira. Kamu harus kuat. Aku gak akan pernah maafin kamu kalau kamu gak bisa ngelewatin ini semua. Aku belum sempat ngomong kalau aku suka sama kamu. Enggak. Aku bukan cuma suka sama kamu, tapi aku cinta sama kamu. Jadi kamu gak boleh pergi sebelum aku bilang itu ke kamu. Ya Tuhan, tolong ulurkan pertolongan-Mu untuk Amira. Tolong berikan Amira kekuatan supaya dia bisa ngelewatin semua cobaan ini. Apa Amira bisa bertahan?
Allah sekali lagi mau mengizinkan saya supaya Amira tetap berada di sini. Saya nggak tenang kalau cuma menunggu begini. Lebih baik saya berdoa untuk Amira. Di rumah sakit ini pasti ada musola. Man. Papa mau ke mana ya, Man? Saya nggak tahu, Non. Kita ikutin yuk, Man. Ya Allah, saya mohon, tolong dengarkan sekali lagi doa dan permohonan saya ini, ya Allah. Karena saat ini tidak ada lagi yang bisa saya lakukan selain menyerahkan
Keselamatan Amira ke dalam tangan Engkau, ya Allah. Tolong berikan Amira kesempatan sekali lagi untuk tetap hidup, ya Allah. Kalau untuk itu
karena sekarang kondisi amira yang kayak gini malah aku bisa bisanya cemburu sama amira
Jauh lebih dibutuhkan dan lebih berarti dari saya. Lebih-lebih karena tangan saya yang telah mencelakakan Amira dan membuat Amira.